Cabang olahraga dayung kembali menambah perolehan medali emas bagi kontingen Indonesia di Asian Games 2018 turun di final kelas ringan 8 putra.
Pedayung-pedayung Indonesia sukses menjadi yang tercepat.
Ferdiansyah dan kawan-kawan menjadi yang tercepat dengan catatan waktu 6 menit 8,088 detik.
Catatan waktu ini mengungguli atlet dayung dari Uzbekistan dan Hong Kong yang harus puas dengan raihan medali perak dan perunggu.
Emas dari dayung ini merupakan emas kedua bagi Indonesia yang disumbangkan dari Palembang. Bernomor Rizky.
Dengan tambahan satu medali emas dari dayung, total kontingen Indonesia sudah meraih 9 medali emas.
Selain meraih satu emas, hari ini cabang olahraga dayung juga menyumbangkan satu medali perak dan satu medali perunggu dari kelas dayung 4 putra dan kelas 4 putri. Buton Ali.
Alhamdulillah, perjuangan dari 2015, 3 tahun berturut-turut saya berlatih bisa membawa emas untuk Indonesia.
alhamdulillah terima kasih untuk warga indonesia
Terima kasih untuk warga Indonesia telah mendukung, terima kasih untuk keluarga telah mendukung, mendoakan.